Seperti ada yang berkelahi.
Rai Rara Santang.
Juga memiliki keterangan, siapa tahu membantu. Tadi.
Malam kami berdua lewat sini, Paman. Dan
Kami melihat beberapa orang melakukan hal yang.
Mencurigakan. Maaf Kisanak. Kisanak ini.
Aku hanyalah seorang pengembara. Ini namanya Anggini, dia temanku. Kalau begitu, kita harus memenuhi Ki Bagor sebagai orang yang telah membeli tanah ini karena akar permasalahan.
Ikutan menggeser patokmu. Jangan asal nuduh kamu. Mana buktinya? Saya tidak menuduh. Saya punya saksi. Silakan ke sana. Siapa? Namaku Gagak.
Lumayung. Dan ini temanku namanya Anggini. Kami hanyalah seorang pengembara. Semalam kami melihat di
Tanah sengketa itu ada beberapa orang yang mereka melakukan hal yang misterius, seperti menggali tanah. Ketika aku bertanya kepadanya, dia malah menyerang kami. Udah, jangan dengar.
Berdasarkan kesaksian itu, seorang pembara tidak jelas. Kita tidak kenal dia. Dia tidak ada buktinya. Aku punya buktinya. Tadi malam, aku berhasil mendapatkan sehelai kain dari salah satu orang itu. Sepertinya kain itu penting karena kainnya masih sangat bagus. Mana kain itu? Dari sana kita bisa tahu siapa yang masuk ke tanahku malam tadi. Lah, hilang. Sepertinya jatuh dari kantong bajuku. Ada kemungkinan menghilang. Pasti tertinggal.
Tinggal di rumahku. Ayo kita periksa. Astagfirullahaladzim. Siapa kalian?
Kau tidak perlu tahu siapa kami. Yang pasti, kau
Harus mati sekarang juga. Susah sekali mencari kelinci. Tapi aku nggak boleh.
Biarkan Rai Rara Santang.
Astagfirullahaladzim. Seperti ada yang
Berkelahi. Rai Rara Santang.
Aku tidak boleh berlama-lama.
Dengan bocah tengik ini.
Dia harus segera aku habisi.
Apakah kamu adalah Paman Amuk Maruguh?
Rara Santang, sekarang.
Tipolo, ajalmu Rara Santang. Aku bunuh kamu.
Ternyata Uwa sudah tahu siapa aku sebenarnya.
Aku lebih baik pergi dari sini.
Akan sulit menghadapi mereka berdua sekaligus menjaga keselamatan Rai Rara Santang.
Raden Walang Sungsang.
Rumahku? Kenapa rumahku berantakan seperti ini?
Paman, sepertinya rumah ini habis diacak sama orang, Paman.
Mari kita cari kain itu.
Guru, aku menemukannya, Guru.
Apakah paman mengenalinya, Paman?
Tentu saja saya mengenalinya, Ki.
Kain ini milik perguruan silat.
Perguruan silatnya Ki Bagor.
Kalau sampai kain ini semalam ada, pasti kita bisa menangkap salah satu pelakunya.
Paman, lebih baik kita laporkan masalah ini kepada pejabat yang berwenang.
Jangan menghakimi masalah ini dengan sendirinya.
Mari kita temui Ki Kuwu.
Aku sudah menemukan.
Mustika macan kembar itu.
Kita akan melanjutkan rencana semula.
Sekarang kita tinggal mencari cara.
Agar mustika ini bisa digunakan oleh orang yang sudah menyamar.
Menjadi Dinda Subanglarang.
Aku sudah.
Ke mana Kentring Manik?
kau tidak bisa
Tidak bisa lari dariku.
hahaha.
ada buah pisang
Ada buah pisang.
Akhirnya aku bisa menemukan makanan.
Pisang itu bukan hakku.
Pasti pisang itu sudah ada yang memilikinya.
Apakah kamu tidak suka kalau aku ada di sini?
Maaf, Raka Sancang Lodaya.
Bukannya aku tidak suka.
Tapi tidak baik.
Jika kita yang berlawanan jenis hanya berdua ada di sini.
Karena orang ketiganya adalah setan.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan pergi.
Minumlah ramuan obat ini.
Untuk menyembuhkan luka-lukamu.
jangan pendaftar raksa snp
satu hari lagi menjaga

saya sendiri yang menjemput kuda itu
dia memang pun bahkan tidur saja

jadi aku
kita tetap bertanya klarir kata yang lebih penting yang tersdgs ini

saya tentupun akan menemukan
semoga kita bertemu
terima kasih raka